Ditunggu aja kepastiannya. Kalau belum pasti jangan statement.
Jadi jangan sampai berpikir bahwa adanya Badan Percepatan Pembangunan Papua.
Kemudian Bapak Wakil Presiden adalah pimpinan dari seluruh.
Pemerintahan di Papua, enggak.
Sama dengan tadi kawasan aglomerasi.
Kenapa wakil bukan presiden?
Wakil presiden diberikan tugas khusus oleh presiden.
Tapi melaporkan kepada presiden.
Dalam hal yang sangat penting sekali beliau bisa mengambil alih rapatnya.
Dan kemudian saya sampaikan tadi.
Pikir seolah-olah wakil presiden mengambil alih kewenangan semua pemerintah daerah.
Tidak, nggak punya tidak bisa mengambil alih kewenangan.
Bukan maksud untuk memperpanjang alur administrasi itu tadi ya Pak ya?
Selama ini rencana pembangunan yang ada di daerah aglomerasi ini.
Jakarta sendiri, Depok sendiri.